Jelang sepekan sejak keempat jenazah ditemukan pada Kamis malam 10 November.
Polisi terus melakukan penyelidikan atas kasus penemuan 4 mayat satu keluarga.
Di perumahan Citra Garden Extension 1 di Kalideres, Jakarta Barat.
Selasa siang, tim Puslabfor Polri kembali mendatangi rumah para korban.
Kedatangan tim Puslap 4 Polri untuk memeriksa suhu ruangan di dalam rumah.
Yang nantinya menjadi salah satu dasar perhitungan waktu kapan masing-masing korban tewas.
Kaset kaset Jakbar aja.
Enggak, yang Anda temukan tadi atau melakukan apa di dalam?
Kita mengukur suhu sama kelembapan aja ya di tiga ruangan.
Kamar belakang, kamar depan, sama ruang tamu.
Gitu ya. Mengindikasikan apa, Pak, itu?
Sama kelembapan udara.
Pembusukannya ya, proses pembusukannya nanti bisa diketahui gitu kan.
Berapa lama gitu kan dari suhu sama itu tadi.
Sudah berapa lama?
Kira-kira kematiannya gitu kan.
Sebelumnya terungkap fakta bahwa keempat korban diduga tewas tidak bersamaan.
Atau dalam waktu yang berbeda.
Polisi yang saat itu mengevakuasi jenazah juga menemukan keempat jenazah.
Juga berada di ruangan yang berbeda.
Sementara dari hasil forensik, di dalam lambung keempat korban tidak ditemukan makanan.
Ahli gizi dosen Fakultas Kedokteran Universitas Surabaya.
Puri Savitri Hanum mengungkapkan.
Dugaan kematian keempat korban karena mati kelaparan.
Harus dilengkapi dengan uji laboratorium anatomi jenazah.
Dari usus besar dan usus kecil.
Terlebih fakta medis menyebut.
Manusia bisa bertahan tidak makan selama 3 minggu.
Tapi tidak bisa tanpa minum.
Manusia akan dehidrasi hingga menyebabkan kematian.
Jika tidak minum hanya dalam waktu 3 hari.
Apakah dia kelaparan atau tidak.
Nah, itu harus dibuktikan dengan misalnya kita lihat dari patologi anatominya, Mas.
Jadi nanti untuk di usus halus sama usus besar.
Nah, maka apakah dia nanti ada
Kayak kalau memang dia betul-betul starvation.
Nah, itu seharusnya itu nanti akan ada kayak jaringan lemaknya ya di situ.
Beragam dugaan pun muncul.
Apa penyebab atau motif para korban rela tidak makan dan minum hingga tewas?
Salah satu dugaan yang muncul adalah.
Keempat korban mengikuti aliran agama tertentu.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com,
Kriminolog Adrianus Meliala menyatakan.
Dugaan keterlibatan aliran atau sekte tertentu dimungkinkan.
Terutama aliran apokaliptik.
Yang percaya tujuan akhir mereka adalah kematian.
Dugaan adanya keterlibatan sekte tertentu dalam kasus Kalideres.
Juga diungkap Ketua Harian Kompolnas Benny Mamoto.
Dirinya mendapat laporan bahwa polisi menemukan beberapa buku yang berisi ajaran beberapa agama.
Rabu pagi, Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Endra Zulpan mengungkap fakta baru.
Yakni para korban dipastikan tidak tewas karena kelaparan.
Polisi juga masih menyelidiki ragam kemungkinan penyebab.
Dan motif keempatnya tewas termasuk soal keterlibatan aliran tertentu.
Kami tidak pernah mengeluarkan seperti itu, artinya ini belum final.
Oleh karenanya perlu pendalaman dari tim ahli interkolaborasi profesi.
Kita sudah temukan mobil milik korban.
Dan ternyata ini memang sudah dijual oleh almarhum Budianto.
Yang salah satu yang saya.
Sana di showroom di seputaran TKP.
Kita sudah temukan.
Jadi kita putus dulu motif-motifnya.
Apa seperti apa?
Apakah ada pencurian dan lain sebagainya. Kamis.
November, empat jenazah yang merupakan satu keluarga.
Yakni pasangan suami istri RG 71 tahun dan MG 68 tahun.
Serta anak perempuannya DN 40 tahun dan paman BG 69 tahun ditemukan di ruangan berbeda.
Penemuan jenazah ini bermula dari kecurigaan warga.
Dengan bau bangkai dari rumah tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.